Informasi lain, diduga dianiaya senior, seorang taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP Jakarta tewas.
Dari hasil pemeriksaan sementara, polisi menemukan luka lebam di bagian ulu hati korban.
Putu Satria Ananta Rustika, usia 19 tahun, taruna tingkat 1 STIP Jakarta, tewas pada Jumat pagi.
Korban asal Bali ini diduga mengalami penganiayaan yang dilakukan oleh seniornya usai kegiatan.
Serangkaian penyelidikan juga telah dilakukan pihak kepolisian untuk mengetahui kronologis serta penyebab kematian korban.
Dari hasil pemeriksaan sementara ditemukan luka lebam pada bagian ulu hati korban.
Polisi juga telah melakukan pemeriksaan pada 10 orang.
Polisi telah memeriksa rekaman kamera pengawas di lokasi kejadian.
Ada dugaan akibat kekerasan yang dilakukan oleh oknum seniornya.
Tingkat 2 dalam kegiatan tadi pagi yang dilakukan oleh senior-seniornya terhadap anak atau korban.
Tapi kami masih mendalami, ya, masih mendalami utuh secara utuh bagaimana rangkaian peristiwanya.
Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya mendatangi kampus Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP Jakarta.
Kedatangannya untuk mengecek kembali lokasi tempat kejadian perkara tewasnya seorang taruna STIP Jakarta tingkat 1.
Yang diduga menjadi korban kekerasan seniornya.
Sejauh ini sudah ada yang terindikasi sebagai pelaku.
Selain untuk mengecek lokasi kejadian, polisi memintai keterangan kepada beberapa yang diduga pelaku maupun saksi yang lain.
Terhadap yang diduga pelaku maupun saksi yang lain.
Harapannya nanti bisa sebagai bahan pendalaman.
Pak, sampai saat ini udah ada berapa saksi Pak yang diperiksa Pak?
Sementara belum ada, tapi kita baru interview saja.
Nanti setelah ini akan kita bawa ke. Untuk pelaku.
Sementara terindikasi ada yang kita sudah curigai.
Saya sendiri sudah setahun di sini, itu semua saya sudah hapus perpeloncoan itu.
Nah, itu di luar kuasa kita karena tadi tidak ada dalam program kita.
Orang tua Putu Satria Ananta Rustika, mahasiswa STIP yang tewas diduga dianiaya seniornya sendiri,
Tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Isak tangis ibu kandung korban pecah setibanya di Rumah Sakit Polri.
Dan disambut sejumlah keluarga serta kerabat.
Jenazah Putu Satria Ananta Rustika yang saat ini tengah diotopsi di Rumah Sakit Polri.
Menurut rencana akan langsung dikembalikan kepada keluarga.